Mana sih?
Kan tadi gue udah bilang lo antar gue ke Top One Cafe.
Udah, lo tenang aja lan.
Tenang aja gimana sih?
Arah ke Topan Cafe itu ke sana, bukan ke arah sana.
Jadi mendingan sekarang putar balik deh.
Fon, puter balik.
Gua emang gak mau ke sana.
Tumben kamu ke sini, ada apaan?
Gini Tante, aku mau minta tolong sama Tante.
Tante bilang sama Wulan supaya dia mau jalan sama aku.
Daripada gue telat, terus ntar gue malu.
Mendingan gue berangkat sekarang aja.
Kamu udah siap ya?
Udah dong, Ma.
Oh ya Wulan, mendingan kamu pergi ya, gak usah bawa mobil ya.
Soalnya kan mobil kamu gak ada ban serepnya.
Nanti kalau ada apa-apa bahaya lagi, ya kan?
Yaudah deh kalau gitu berarti aku naik taksi aja kali ya.
Biar Devon aja yang nganter, Tante.
Nggak usah, gue mau naik taksi aja kok.
Wulan, kalau menurut mama sih mendingan Devon aja yang nganter kamu ya.
Wulan, mama itu masih trauma dengan kejadian kamu kemarin gak pulang.
Apalagi kan sekarang papa kamu lagi di Singapura.
Kalau dia telepon, pasti dia lebih aman kalau kamu pergi sama Devon.
Lo cantik banget hari ini, Lan.
Gue gak rela kecantikan lo ini dipandang sama cowok lain.
Semua yang ada di dalam diri lo itu harus jadi milik gue.
Ini loh, Lan, kunci mobil gua.
Tas lo biar gue aja yang pegang.
Kasian lo berat.
Itu mereka kan?
Awasin dia terus, ya.
Harus dapet aja.
Kok lo ada di sini sih?
Muka kamu kenapa bengep kayak gitu?
Lo berantem lagi ya sama si Roman?
Apaan sih, gak usah, gak usah.
Gak apa-apa, gak apa-apa. Kamu harus aku obatin.
Aku tanya Bibi dulu ya obatnya di mana. Tunggu.
Rumah siapa dia mah?
Tahu di mana?
gak apa apa sih
Gak usah, gue bisa sendiri kali.
Tahan ya. Ah.
Pelan. Santai.
Sakit ya? Enggak kok, kalau sambil liatin muka lo.
Ih, dia pikir gue gak denger apa? Lan lan lan.
Pasti maksudnya si Wulan. Kok masih inget-inget Wulan sih? Nggak bisa.
Dibiarin nih, gue harus hapus semua bayangan si Wulan dari si Sam.
Udah, gak apa-apa. Ntar sendiri.
Oh iya, Sam. Aku kan udah ngobatin kamu.
Sekarang kita jalan yuk.
Gimana sih, gue gak bisa hari ini.
Ayo dong, please. Kan aku udah jauh-jauh.
Yaudah gue ganti baju dulu sebentar.
Iya, Bina. Maaf, Bu, tadi pas saya nyapu di depan, saya nemu handphonenya Non Wulan.
Loh, kok bisa jatuh? Ah, ya udah, makasih ya, Bina. Sama-sama.
kok bisa ketinggalan ya
Ya udah deh, aku harus kasih tau Devon sekarang.
Dia pasti udah nemuin HP-nya Wulan.
Kok handphonenya Devon gak aktif ya?
Aku harus minta tolong sama siapa ya?
Kok gak ada ya?
Perasaan tadi udah gue masukin ya.
Cari apa sih, Lan?
handphone gue kok gak ada ya
Mungkin lo lupa masukin kali, ketinggalan.
Kitorang biasa berdua segitu kah?
Itu badan lu gemuk.
Buat dua bangku.
Suwe gua hitung dua.
Belum pernah dikunyah tulang rusuknya.
Oh, ada utang ya sama saya.
Untung aja tuh.
Keburu pergi.
Kalau enggak gue telan tuh bulat-bulat tuh orang.
Lagi juga gue bukan anak Honda.
Anak primus.
Aduh, gimana nih?
Saya kan harus ke sekolah bantu Darren dan Gina ini.
Tapi kalau si Bobby ikut terus.
Bukan nanya rumus fisika.
Mending saya ke WC dulu.
Sekalian telepon Daren.
Ya sudah, kau beli dulu saja.
Itu piscok, ketoprak, apa.
Saya mau ke WC dulu.
Ya udah.
HP-nya biar gue yang megang.
Niat gua baik ini.
Ini kan HP satu-satunya.
Niat gue baik.
Terus kena emas gimana?
Kau punya mama di kampung.
Yang sumber sudah dekat itu.
Udah sama gua aja aman.
Bahaya masih bagus sampai gini.
Aku juga gak tahu, Gin.
Kan tadi kamu lihat sendiri kan.
Dari sejam lalu aku udah telepon dia.
Sampai sekarang belum datang juga.
Udah coba kamu telepon lagi deh.
Lu OTW-nya dari mana sih?
Gue udah kering di sini.
Kekunci di sekolah.
Lu cepetan apa sih?
Lalu kok jadi lu yang ngomong, Bob?
Iya, tadi kan gua ke rumah si Carlo.
Terus gue mau nyari makanan ini sama dia.
Eh, dianya malah mau nyetor.
Lagi nyetor dia ke WC sekarang nih.
Lu kekunci di sekolah?
Kok bisa sih?
Enggak, tadi itu cuma.
Sekarang gua ke sekolahan sama Carlo ya.
Lu tenang aja di sana.
Iya, Bob, tapi.
Udah pokoknya nanti gua bakal nyusul ya.
Ya, katanya dia mau nyamperin kita ke sini.
Bisa ketahuan dong kita.
Jadi makan apa kita?
Kita ke sekolah dulu aja yuk.
Bikin apa sekolah?
Si Darren kekunci di sekolah.
Eh.
Kau dari mana tahu kah?
Tadi dia nelfon ke HP lu.
Terus gue yang angkat.
Katanya dia kekunci di kamar mandi.
Ya di kamar mandi.
Ntar dia tua lagi di sono.
Ae.
Kenapa si Bobby jadi tahu ini?
Bisa kacau urusan Darren sama Gina ini.
Fon, ini ke mana sih?
Kan tadi gue udah bilang lo antar gue ke Top One Cafe.
Lo gak lupa kan?
Udah, lo tenang aja lan.
Tenang aja gimana sih?
Arah ke Topan Cafe itu ke sana.
Bukan ke arah sana.
Jadi mendingan sekarang putar balik deh.
Gua emang gak mau ke sana.